Tren dompet digital semakin marak di Indonesia.
Bukan hanya swasta, kini pemerintah pun tidak mau ketinggalan dengan menghadirkan dompet digital LinkAja.
Lalu apa keunggulannya dibanding dua dompet digital OVO dan juga GoPay?
Simak informasinya yang sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di laman cnnindonesia.com.
Dan channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Di Indonesia saat ini banyak bermunculan aplikasi dompet digital.
Mulai dari OVO, GoPay, Dana, dan ada yang terbaru nih dari pemerintah.
Halo, perkenalkan, LinkAja adalah salah satu aplikasi dompet digital keluaran pemerintah.
Di sini LinkAja menggabungkan 4 produk dari BUMN.
Yaitu T-Cash Telkomsel, T-Cash Mandiri, Uniku, Bank BNI, dan juga T-Bank dari BRI.
LinkAja resmi diluncurkan pada tanggal 30 Juni 2019 atas inisiasi dari Menteri BUMN Rina Sumarno.
Hal ini dimaksudkan agar tidak kalah saing dengan dompet digital swasta, OVO dan GoPay.
Jadi insya Allah dengan LinkAja, kita mulai dengan BUMN, keluarga BUMN semua harus pakai LinkAja.

nantinya akan mau juga pakai link aja
Nantinya akan mau juga pakai LinkAja. Gitu. Untuk ke depannya? Antusiasmenya sangat tinggi. Sekarang kalau nggak salah sudah link ini kan Udah 25 juta ya? 25 juta, Bu. Udah.
sudah dua puluh lima juta
Padahal ini masih soft launching ya.
Ke mana aja baru bikin sekarang?
Yakin mau nyaingin OVO dan juga GoPay?
Berdasarkan data dari CNBC, jumlah transaksi sampai dengan tahun 2018
OVO mencapai 1 miliar transaksi dan GoPay mencapai 2 miliar transaksi.
Keempat produk BUMN tadi hanya baru mencapai 103 juta transaksi.
CEO-nya aja kemarin masih malu-malu.
Tapi kita punya strategi dan inovasi terbaru yang berbeda dari dompet digital lainnya.
Emang apa aja strateginya?
Yang pertama pasti memiliki use case atau offering yang berbeda dari yang lain ya.
Jadi kalau kita sama kan pasti akan terbentur oleh diskon lawan diskon gitu.
Jadi salah satu yang kita unggulkan adalah.
Rencana kita untuk mendigitalkan public transport, SPBU, dan juga kedai-kedai LPG.
Dan juga beberapa use case lain.
Jadi ke depannya untuk bayar tol tinggal men-scan kode QR yang ada di kaca mobil.
Jadi saat mendekati pintu tol, kurangi kecepatannya.
Setelah terscan kode QR-nya, nanti pintu tol akan terbuka.
Dan yang terpenting nggak usah khawatir kehabisan saldo.
Karena bagi para pengguna bank BUMN bisa
Menghubungkan saldo banknya dengan akun LinkAja.
Iya sih, kita juga belum bisa.
Tapi total merchant kita banyak loh.
Berdasarkan data tahun 2018, total merchant dari OVO mencapai 180 ribu merchant.
Dan GoPay mencapai 400 ribu merchant.
Itu di tahun 2018, apalagi sekarang.
Tapi strateginya pun kita berbeda.
Kita menyediakan jasa transportasi, lifestyle, jasa pengiriman, dan lain sebagainya.
Begitu juga dengan Oppo.
Iya, tapi LinkAja juga sudah bekerja sama dengan 20 e-commerce nasional.
Dan kita juga terdapat fitur tarik tunai yang ada di 100.000 titik di Indonesia.
Mulai dari di Alfamart, Indomart, Gerai Pari Telkomsel, ATM Bersama, dan lain sebagainya.
LinkAja juga bisa digunakan di luar negeri loh.
Iya, tapi banyaknya diskon yang kita berikan ke pengguna jadi daya tarik kita.
Kalian udah siap emangnya untuk bakar-bakar uang?
Sebagai BUMN sih kita.
Udah, layanan dan fiturnya juga banyak yang sama kan.
Jadi sama-sama memperkaya fitur dompet digital untuk kemudahan pengguna.
Semuanya balik lagi ke pengguna.
Lebih memilih dompet digital yang mana?
Atau mau download semuanya?